Hai, Mola Update kembali menemui Anda bersama saya Rizky Harisnanda.
Dan saya Ratu Nabila, kita langsung buka informasi pertama dari Kanal Movies.
The ABC Murders merupakan serial yang diangkat dari novel karya Agatha Christie.
Dibintangi John Malkovich, serial ini mengisahkan detektif legendaris Hercule Poirot.
Yang di masa pensiunnya menerima surat kaleng berisi ancaman dari seseorang yang menamakan dirinya ABC. A copy of the ABC Railway Guide was left by the
Selanjutnya dari Kanal Living, ada Butet Kartaredjasa yang akan mengajak kita belajar dari kehidupan tokoh-tokoh yang inspiratif.
Butet Kartaredjasa melakukan belusukan ke berbagai pelosok negeri untuk bertemu dengan tokoh-tokoh inspiratif.
Kali ini ia mengunjungi Banyuwangi, bertemu dengan Zul.
Fotografer difabel yang hebat karena dalam segala keterbatasan ia tetap produktif.
Bahkan ia mempunyai cita-cita luhur untuk mensejahterakan orang lain.
Persaingan sengit di awal musim mewarnai dua liga top Eropa yang ada di Mola TV, Premier League dan Bundesliga.
Bersama Leicester dan Everton, Liverpool masih sempurna dengan 9 poin.
Kemenangan 3-1 The Reds atas Arsenal menutup pekan ketiga yang dihiasi total 36 gol.
Kegagalan meraup poin penuh lawan West Brom membuat Chelsea masih terpaku di papan tengah. Oh, it's been lost by Silva of all people. And Callum Robinson's in here.
Sedangkan Marcelo Bielsa mulai membawa Leeds United ke papan atas klasemen.
Sukses mengalahkan sang juara bertahan 4-1, membuat Hoffenheim langsung memimpin puncak klasemen.
Update selalu jadwal siaran.
Langsung laga-laga seru dari arena olahraga di Instagram @molatv.sport.
Semua tayangan Mola TV tadi bisa Anda nikmati melalui streaming box atau Anda bisa mendownload Mola Apps di smartphone.
Segera download Mola TV, tersedia paket Rp12.500.
Selain itu juga ada paket premium entertainment Rp65.000.
Anda bisa menonton semua konten sports, movie, kids, hingga living.
Sekian Mola Updates kali ini.